Guna mencegah penyebaran COVID-19,
Pasca Lebaran, pemerintah Provinsi DKI Jakarta.
Menyediakan layanan tes swab usap antigen gratis.
Bagi pemudik yang pulang ke ibu kota.
Dengan menggunakan moda transportasi bus.
Fasilitas ini dapat digunakan hingga akhir Mei.
Di terminal bus antar kota antar provinsi.
Di antaranya Terminal Terpadu Pulau Gebang,
Dan Terminal Kampung Rambutan, Jakarta Timur.
Sejak pukul 00 hingga 3 Selasa dini hari.
Sebanyak 32 penumpang dari wilayah Jawa Tengah dan Jawa Timur.
Tiba di Terminal Terpadu Pulo Gebang, Jakarta Timur.
Setibanya di terminal, mereka dicek suhu tubuhnya.
Dan didata oleh petugas.
Bila tak memiliki surat keterangan bebas COVID-19,
Yang berlaku 1 kali 24 jam.
Mereka diwajibkan menjalani pemeriksaan tes usap antigen gratis.
Yang disediakan oleh pemerintah setempat.
Fasilitas ini disambut baik oleh pemudik.
Ya, mungkin sangat membantu juga sih.
Kita juga lebih paham atas kesehatan ya yang utama ya.
Cuman namanya kita buat mudik.
Udah 3 tahun kita kan nggak pulang.
Jadi ya sekedar nengokin orang tua aja.
Ya, layanan tes usap antigen gratis di Terminal Terpadu Pulo Gebang ini.
Disediakan oleh pemerintah Kota Administrasi Jakarta Timur.
Bagi warga yang kembali ke ibu kota pasca mudik.
Hingga hari keempat setelah Lebaran,
Terminal Terpadu Pulo Gebang menyediakan
Bagi setiap penumpang yang datang.
Untuk masa arus balik yang tadi saya sebut.
tiga belas sampai dengan tujuh belas
Semua yang datang.
Tapi namun demikian.
Di lapangan bijak.
Semuanya mungkin dicek.
Tapi kalau petugas melihat itu syaratnya sudah masih berlaku.
Ada RTA, hasil negatif RTA.
Hasil negatif genus.
Tapi waktunya masih berlaku.
Melibatkan tenaga kesehatan dari rumah sakit swasta.
Sebagai tindak lanjut arahan Gubernur DKI Jakarta.
untuk mencegah penyebaran covid sembilan belas
Ketika pemudik kembali ke ibu kota.
Ada hasilnya yang positif.
Nanti dilakukan untuk PCR.
PCR itu nanti juga dikirim.
Yang diusahakan dari Dinas Kesehatan itu.
Bisa keluar dalam waktu kurang dari 12 jam.
Jika positif, nanti kita lakukan koordinasi lagi.
Jika dia tanpa gejala.
Ataupun dengan yang tidak ada gejala demam.
gejala demam atau apapun itu
Kita bisa arahkan untuk isolasi di hotel.
Ataupun di Wisma Atlet.
Sebelumnya, Pemprov DKI Jakarta menyiapkan
Hingga 400 ribu alat tes usap antigen.
Yang akan diberikan kepada warga yang menggunakan.
Moda transportasi bus secara gratis.
Di Jakarta Timur,
Selain Terminal Terpadu Pulo Gebang,
Fasilitas ini dapat diakses di Terminal Kampung Rambutan.
Kebijakan menyediakan fasilitas tes usap antigen gratis.
Bagi pemudik ini ditanggapi oleh epidemiolog.
Perhimpunan Ahli Epidemiologi Indonesia Masdalina Pane.
Melakukan tes usap antigen kepada pelaku perjalanan.
Langsung saat tiba di terminal dikhawatirkan.
Tak akan efektif mengendalikan penyebaran virus corona.
Apalagi tes diberikan kepada penumpang secara acak.
Ketika dalam perjalanan.
Karena waktu dalam perjalanan itu berjam-jam.
Naik bisnya bisa lebih dari 8 jam.
Memang ada transmisi di sana.
Kemungkinan transmisinya ada.
Tetapi baru bisa di.
Lihat viral load-nya atau jumlah virusnya mencukupi.
Untuk bisa dites itu 2 hari kemudian.
Bukan pada saat itu.
Jadi yang paling efektif adalah pada saat ini.
Komunikasi risiko yang diberikan kepada masyarakat.
Yang pertama, bagi mereka pelaku perjalanan.
Begitu sampai di rumah langsung melakukan karantina.
Dan melakukan protokol kesehatan 3M di rumah.
Pemeriksaan tes usap antigen kepada pemudik.
Sejatinya bertujuan untuk mengendalikan penyebaran COVID-19.
Namun bila diberikan secara gratis,
Kebijakan ini berpotensi sekadar memanjakan pemudik.
Yang sudah jelas tidak taat terhadap aturan larangan mudik.
Yang ditetapkan oleh pemerintah sebelumnya. Tim Liputan CNN Indonesia.